Sementara itu, Masjid Az-Zikra Sentul Bogor, Jawa Barat yang menjadi lokasi alternatif penyelenggaraan reuni 212 terpantau sepi pada Kamis pagi atau Kamis siang ini.
Tidak ada kegiatan keagamaan maupun kerumunan massa yang memasuki lokasi Masjid Az-Zikra sejak pagi hari tadi.
Reuni 212 dengan tajuk Silaturahmi dengan dialog 100 tokoh di Masjid Az-Zikra yang rencananya akan digelar pada pukul 1 siang ini.
Berpotensi gagal digelar, tak ada terlihat ada massa yang datang dan berkumpul di lokasi ini untuk bersiap menggelar acara.
Hanya terpantau sejumlah penjagaan dari pihak aparat pengamanan, polisi, TNI, dan Satpol PP untuk menjaga lokasi ini.
Diketahui sebelumnya panitia Reuni 212 tidak mendapatkan izin untuk menggelar kegiatan tersebut karena alasan pandemi COVID-19.
Sebelumnya, reuni 212 direncanakan akan digelar di daerah Sentul, Bogor, Jawa Barat, dan kita pantau situasi terkini di sana.
Sudah ada produser lapangan kami, Ausirion Dholu di sana. Selamat siang, Rio.
Nampaknya di belakang Anda sejumlah karangan bunga ini, karangan bunga apa, Rio?
Apakah menandakan bahwa akan ada kegiatan pada siang ini sebagai bentuk reuni 212 di Sentul?
Ya, selamat siang Heranov. Tempat saya berdiri ini adalah Masjid Az-Zikra yang ada di kawasan Sentul, Kota Bogor, Jawa Barat.
Yang menjadi salah satu lokasi alternatif bagi panitia reuni 212 untuk menggelar aksi.
Yang mana memang mengapa saya katakan ini alternatif?
Karena memang dari pihak panitia reuni 212 tidak mendapatkan izin dari pihak Polda Metro Jaya untuk menggelar acara ataupun aksi kegiatan.
Bela Ulama, Bela MUI, dan juga Ganyang Koruptor di wilayah Patung Kuda Monas, Jakarta.
Dan tadi Anda tanyakan juga terkait dengan karangan bunga yang ada di belakang saya.
Saya ini ingin saya tunjukkan sedikit mengapa masjid ini menjadi salah satu lokasi alternatif bagi panitia reuni 212 untuk memilih tempat untuk menyampaikan aksinya.
Karena memang dalam rangkaian acara ini ada salah satu kegiatan.
Di mana rencananya akan dilakukan.
Bersama untuk putra almarhum Ustadz Arifin Ilham dengan nama Muhammad Amer Azikra yang meninggal dunia pada Senin 29 November yang lalu karena alasan sakit.
Dan karangan bunga ini terpajang di sepanjang jalan menuju Masjid Az-Zikra dari berbagai pihak untuk menyampaikan duka mendalam.
Dan juga ada juga tadi kami lihat dari pihak panitia reuni 212.
Pada akhirnya dapat saya katakan bahwa aksi 212 pada hari ini di masjid ini pun berpotensi gagal.
Karena memang dari pihak keluarga Ustadz almarhum Ustadz Arifin Ilham ini menolak untuk digelarnya acara di tempat ini.
Karena situasi ataupun keadaan batin yang masih duka mendalam dari pihak keluarga untuk digelarnya acara di tempat ini untuk menerima masa yang begitu banyak.
Sehingga acara ini memang tadi kami juga berbicara juga.
Ketua Yayasan Azikra Khotib Kolil yang sudah menyampaikan kepada awak media bahwa panitia reuni 212 telah menerima surat penolakan dari keluarga almarhum dan diminta untuk mencari lokasi alternatif.
Dan Anda bisa saksikan bagaimana di dalam Masjid Az-Zikra ini tidak ada kegiatan yang dilihat ada kerumunan di dalam.
Begitu kami sejak pagi pantau di sini tidak ada kerumunan.
Begitu juga dengan akses masuk yang ada di lokasi ini untuk menuju ke masjid.
Azikra yang ada di sebelah sana ini tidak ada kerumunan massa yang mulai masuk sejak pada pagi hari tadi.
Namun meski tidak bisa hampir dipastikan bahwa acara ini hampir gagal untuk dilakukan karena sudah ditolak dari pihak keluarga dan juga dari pihak masjid juga.
Ini dari pihak kepolisian yakni Polres Bogor ini tetap melaksanakan pengamanan di wilayah ini.
Begitu bagaimana tadi kami juga sedikit bercerita juga terkait dengan.
Ketika kami mau datang ke sini, setidaknya ada 5 lapisan pengamanan yang kami lewati begitu.
Jadi ada dari pihak polisi, dari TNI, Satpol PP, dan juga Dishub yang turut berjaga di lokasi ini untuk menggelar pengamanan.
Meski sudah bisa dipastikan dari pihak masjid telah menolak untuk digelarnya acara di tempat ini.
Dan dari pihak Bogor juga memastikan jika kegiatan tetap digelar, maka akan dengan tegas menindak kegiatan tersebut.
Dan akan diterapkan hukum yang berlaku.
Sesuai dengan tindak pidana yang diatur dalam pasal 212 hingga pasal 218 di Undang-Undang KUHP.
Dan yang berisi bagaimana barang siapa tidak mengindahkan petugas yang berwenang untuk melaksanakan tugas ini bisa dipidana.
Dan juga akan ditambahkan juga dengan Undang-Undang Karantina Kesehatan Nomor 6 Tahun 2018.
Yang menyatakan bahwa tiap orang wajib mematuhi penyelenggaraan kekarantinaan kesehatan.
Dan bagi siapa pun yang menghalangi.
Maka akan dikenakan sanksi hukum.
Dan bagaimana tadi saya sampaikan, sejak pada siang hari ini tidak ada masa yang masuk ke lokasi ini.
Dan kami masih akan terus memantau karena memang sebenarnya acara baru akan dimulai pukul 12.30 hingga pada pukul 14 ataupun 15.
Begitu dengan acara dialog dan silaturahmi 100 tokoh yang akan digelar di Masjid Azikra ini. Heranov.
Baik, tentunya kita segenap keluarga Transmedia mengirimkan doa kepada keluarga.
untuk memperbaiki usaha dari ustadz arifin ilham
Dan kita harapkan memang acara adanya silaturahmi dan diskusi di sekitar Masjid Al-Zikra ini berlangsung kondusif.
Karena juga mendapatkan pengamanan dari pihak keamanan.
Ausriun Dholu melaporkan langsung dari Sentul, Bogor, Jawa Barat.